Dalam rekonstruksi ulang kasus kecelakaan mahasiswa Universitas Indonesia,
Polda Metro Jaya turut menggunakan barang bukti berupa sepeda motor Kawasaki Pulsar milik korban.
Sementara satu barang bukti lain, yakni mobil Pajero hitam milik Purnawirawan Polri.
Juga digunakan untuk rekonstruksi meskipun berganti warna menjadi putih.
Kendati berbeda warna cat, Kombes Pol Latif Usman menegaskan mobil ini masih merupakan kendaraan yang sama dengan saat kejadian.
Dirlantas Polda Metro Jaya menyebut pihaknya sebelumnya telah mengembalikan mobil AKBP Eko sejak kasus ini ditutup atau SP3 Jumat lalu. Sudah.
Jadi kendaraan ini kita kembalikan. Nah, ini rencana juga dari Pulsar juga akan segera kita kembalikan. Nah, sehingga kemarin sudah diambil pemiliknya, nah, itu dilepas. Tapi untuk nomor sama semuanya, cuma no, apa catnya aja, catnya aja, apa stikernya dilepas.